Pertemuan yang hanya dihadiri Mardiono dan Suharso Monoarfa disebut berlangsung hangat.
Ketua Fraksi P3 Amir Uskara menolak menyebutkan lokasi dan waktu persis pertemuan kedua sosok berpengaruh di partainya.
Namun, ia turut membenarkan ada peran mantan Ketua Umum P3 Romahurmuziy alias Romi.
Yang menjadi mediator dalam konflik internal ini.
Amir menjelaskan hasil pertemuan itu berujung kesepakatan bahwa
Perpecahan yang ada di tubuh partai harus segera diselesaikan.
Utamanya menuju pertarungan politik di 2024.
Kemudian setelah pertemuan antara Pak Hasto dengan Pak Mariono.
Kemudian aktif sekali kembali semua teman-teman yang ada di grup PH.
Artinya ini mencerminkan bahwa ternyata teman-teman sangat menunggu kesepakatan di antara kedua tokoh besar di P3 ini.
Karena kalau misalnya sudah menyatukan berarti ada kekuatan besar yang kita pegang untuk menyongsong pemilu 2024.
Meski sudah tak lagi jadi ketua umum partai,
Amir menyebut P3 tak keberatan Suharso tetap duduk di kursi Menteri PPN dan Kepala Bappenas.
Posisi baru di Majelis Pertimbangan pun akan ditawarkan kepada Suharso.
Tadinya memang kita berharap hanya perubahan posisi.
Artinya kan memang Pak Mardiono dalam kapasitas sebagai ketua majelis pertimbangan.
Kemudian Pak Suarso sebagai ketua umum.
Konsep awal kita memang itu kita tinggal tukar aja.
Jadi Pak Mardiono menjadi PLT Ketua Umum.
Kemudian Pak Harso menjadi ketua Majelis Pertimbangan.
Tapi ini kan pasti buku tuh mekanisme internal untuk penetapan itu seperti.
Menyikapi perseteruan internal P3,
Partai Amanat Nasional sebagai teman koalisi menyikapi hal ini dengan santai.
Meski KIB terbentuk karena kedekatan tiga ketua umum partai,
Namun kesepahaman anti politik identitas tetap mengikat ketiga parpol ini.
Wakil Ketua Umum PAN Edi Suparno menyebut.
Komunikasi Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan dan PLT Ketua Umum P3 juga sudah dilakukan.
Jadi kita mengikat kerjasama itu dengan menghadirkan ketua umum itu sebagai representasi dari partai.
Tetapi ikatan kerjasama ini terjalin di antara partai politik.
Jadi siapa pun yang jadi pimpinan partai politiknya itu kerjasama tetap akan jalan.
Karena kembali lagi yang mengikat KIB itu adalah gagasan besar kita.
Untuk menghadirkan politik yang mencerahkan ke depannya.
Jadi kami meyakini bahwa sampai hari ini dan ke depan pun KIB ini akan tetap solid.
Sosok Mardiono di pucuk pimpinan P3 tak banyak mempengaruhi arah politik P3 di KIB.
Pasalnya, Mardiono sebagai koordinator P3 di KIB selalu turut dalam proses penting di koalisi.
Diana Valencia, Indra Setiawan, Jakarta.